Pencurian 5 pasang sepatu terjadi di sebuah rumah indekos di kawasan Cigadung, Bandung, Jawa Barat pada Senin pagi.
Dalam rekaman CCTV, tampak seorang pria masuk ke dalam indekos berpura-pura sebagai tamu.
Menurut korban, pelaku beraksi setelah mengetahui dirinya pergi meninggalkan rumah.
Korban pun sempat berpapasan dengan pelaku.
Jadi lucunya saya sempat ketemu sama pelaku di tangga.
Saya menuju ke lantai bawah, malingnya menuju ke lantai atas, tepatnya di depan kamar saya.
Akibat pencurian ini, korban mengalami kerugian hingga belasan juta rupiah.
Kasus ini pun tengah ditangani oleh Polsek Cibeunying Kaler.